Dan sekarang kembali ke Jakarta, saya mohon. Sebanyak 2.740.
Pemudik asal Solo dan sekitarnya yang mengikuti program balik lebaran gratis.
Jumat pagi memadati Terminal Bus Tirtonadi Solo.
Para pemudik ini diberangkatkan menggunakan 60 bus pariwisata menuju ibu kota Jakarta.
Program mudik gratis ini disambut antusias penumpang, apalagi biaya balik saat ini tergolong tinggi.
Terlebih dalam program Balik Lebaran Gratis ini tak hanya mengangkut penumpang saja.
Tapi juga kendaraan motor mereka yang diangkut secara gratis.
Kalau yang bis baru kali ini. Kalau kereta pernah.
Cuman kalau kereta kan motornya aja yang gratis, tapi orangnya bayar.
Kalau yang sekarang ini namanya gratis tis-tis, dua kali kan.
Kalau itu apa, karena kan motor gratis, orangnya juga gratis.
Itu sangat membantu sekali buat saya dan keluarga.
Program Balik Lebaran Gratis juga digelar di Surabaya, Jawa Timur dan mendapat respons positif dari masyarakat.
Total 5.143 orang pemudik diberangkatkan menggunakan 112 bus menuju Jakarta dan sekitarnya.
Para pemudik mengaku sangat senang.
Karena merasa terbantu di kala perekonomian lagi sulit.
Apalagi perjalanan kali ini jaraknya sangat jauh.
Yakni dari Surabaya menuju Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Dan ini mau ke mana?
Pak, dengan mudik gratis seperti ini seperti apa?
Sangat terbantu dan membantu kita yang otomatis ekonomi menengah ke bawah.
Kapolda Jawa Timur Tony Harmanto mengatakan,
Program Balik Lebaran ini pun digelar bertujuan untuk mengurangi kemacetan lalu lintas.
Dan menekan angka kecelakaan.
Terutama untuk mengakomodasi masyarakat yang menempuh perjalanan jarak jauh.
Tim Liputan CNN Indonesia.